Untuk Anda penghobi olahraga pasti sudah tidak asing lagi dan sering berkunjung ke Kompleks Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Tapi tahukah Anda ke mana perginya botol-botol plastik bekas minuman kemasan yang dibuang ke tempat sampah oleh para pengunjung kawasan GBK?
Enggak sih, nggak tahu sama sekali. Jadi ya dibuang, nggak tahu lagi mau ditaruh ke mana-mana.
Manajemennya. Saya taunya cuma masukin ke lubang-lubangnya aja. Nah, terus kayaknya nanti bakal didaur ulang sesuai bahannya, nanti ditaruh di mana.
Tapi kalau alurnya ke mana saya nggak ngerti.
Kalau di GBK terus terang nggak tahu. Memang akhirnya sih semuanya akan dipakai untuk recycle project gitu ya.
Tapi kalau di GBK saya nggak tahu.
Nggak tahu ya.
Nah, bagi yang belum tahu, sejak akhir tahun 2020.
Kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta telah memiliki fasilitas pengolahan limbah botol dan gelas plastik bekas minuman.
Kita punya pengalaman event-event yang sebelumnya itu banyak orang datang dengan berbondong-bondong bawa minuman, botol minuman dan minumannya itu ya.
Sehingga sampah kita penuh dengan sampah plastik.
Dari situ kita inisiatif.
Ini kita olah aja lah karena tempat sampah di luar yang di DKI.
Punya juga pada saat itu tingkat okupansinya tinggi.
Dengan kapasitas mesin yang bisa mendaur ulang 100 kg botol dan gelas plastik per hari.
Dalam satu bulan, fasilitas pengolahan limbah plastik di GBK ini dapat menghasilkan 4 ton cacahan plastik daur ulang.
Dengan harga jual sekitar Rp5.000 hingga Rp7.000 per kilogram.
Penjualan cacahan plastik daur ulang ini dapat mencapai angka
Empat juta rupiah per bulan yang kemudian digunakan untuk biaya operasional.
Karena dari pengolahan ini bisa digunakan kita untuk pot bunga misalnya gitu ya.
Untuk sapu, bisa juga untuk ember-ember dan lain-lain.
Jadi masih bisa digunakan lagi.
Nah, sebenarnya ini bukan tempat kita untuk melakukan komersial di sampah ini.
Tetapi ini bagian dari kepedulian kita.
Untuk mengurangi sampah di kawasan kita sendiri.
Secara ekonomis bahwa itu ada nilai uangnya, iya.
Tetapi bukan itu yang kita tuju.
Diharapkan fasilitas pengolahan limbah botol plastik milik kawasan GBK ini dapat memberikan teladan dan juga edukasi pada masyarakat.
Selain itu, sebagai bagian dari gaya hidup ramah lingkungan,
GBK juga terus mengkampanyekan gerakan bebas styrofoam, kantong plastik, dan sedotan plastik.